Kamu ngumpet di mana, Gayatri? Kamu nggak diculik nenek sihir kan? Emang ada nenek sihir ya, Pak? Oh, enggak kok, enggak. Bercanda. Bapak cuma inget dongeng aja. Ya, cuma dongeng. Udah sana pulang ya. Ntar dicariin ibunya loh, ya. Kalau gitu, Sarah sama Atri permisi dulu ya, Bu. Oh, iya. Pak. Oh, iya, Ya, mari, mari. Hati-hati ya. Apa yang harus
Katakan pada Kakang Arta.
Sekarang kau disuruh lepasin.
Iya, bagaimana kalau kita disalahin?
Kalian dalam perintahku, kan?
Lepasin semua tawanan sekarang juga.
Terima kasih sudah menyadarkanku, Saras. Dan kau, Gayatri.
Putri. Kau anak pemberani. Terima kasih, Ibu Ratu.
Kalian harus cepat pulang sebelum bulan purnama muncul.
Pintu negeri sunyi akan ditutup.
Tapi perjalanannya jauh.

maafkan aku lang
Maafkan aku, Elang.
Yang penting semua sudah berakhir, Ratu.
Akhirnya kau berhasil, Saras.
Berkat bantuan semuanya, termasuk adikku.
berkat bantuan semuanya termasuk adikku
Ayo semuanya naik ke atas punggungku.

Yang erat, anak-anak.
Selamat tinggal.
Asik ya.

selama tinggal ibu ratu selamat jalan ke veio oro
Wah.
Wah, awas, hati-hati.
tidak raja arta
Akhirnya, terima kasih Saras.
Sama-sama, petualangan yang takkan terlupakan.
Anak-anak semuanya harus pulang.
Karena mungkin sudah ditunggu sama orang tuamu.
Tapi jangan ceritakan negeri ini pada orang lain ya.
Jadi, kami masih bisa ke sana lagi.
Selama kalian masih kanak-kanak dan berhati baik,
Janji ya, jangan bilang siapa-siapa.
Selamat tinggal.
Dadah. Ibu.
Anakku, anakku, kemari.
Anakku.
Kira kau sudah meninggal, nak.
Kalian sehat-sehat saja. Kau masih hidup ya?
Di depan teman-teman kamu.
Iya, abis ratunya serem.
Saras, kamu ketemu adik kamu di mana?
Saras ketemu Atri di hutan, dia nyasar nggak bisa pulang.
Perasaan kita cari ke sana juga kok nggak ngeliat sih.
Kamu nggak diculik nenek sihir kan?
Emang ada nenek sihir ya, Pak?
Oh, enggak kok, enggak. Bercanda. Bapak cuma inget dongeng aja.
Ya, cuma dongeng.
Udah sana pulang ya. Ntar dicariin ibunya loh, ya.
Kalau gitu Sarah sama Atri permisi dulu ya, Bu, Pak.
Apa yang harus kukatakan pada Kakang Arta?
Maafkan aku, Kakang.
Aku dibutakan oleh hawa jahat bunga itu.
Istriku, itu bukan kesalahanmu.
Ini adalah ujian dari Tuhan.
Yang penting kita sudah bersama lagi, ya.
Kamu ke mana aja, sayang?
Jadi kemarin Atri nyasar di hutan pas mau menyusul aku ke sekolah.
Iya, Bu. Untung ada kakak.
Jadi Saras yang nemuin Gayatri.
Atri, tinggal tiup peluitnya aja.
Kak Saras pasti datang.
Iya kan, Kak?
Iya kan, Kak?
Iya dong, kan aku udah janji bakal jagain Atri, Bu.
Beneran, kamu tahu cara ke negeri sunyi?
Iya, kamu kok bawel banget sih?
Memang kamu yakin negeri sunyi sekarang bagus?
Makanya sekarang aku pengen ke sana.
Kan kalau udah gede, kita nggak bisa ke sana lagi.